Ya, kemarin rasanya seorang siswi SMP asal Semarang, Sri pun ini menjadi anak yang paling berbahagia di dunia, pemirsa.
Karena ketika banyak orang ya ingin bisa berfoto bersama pujaan hatinya, yaitu David Beckham.
Ia malah sebaliknya, Beckham justru menghampiri dirinya untuk berfoto.
Gimana kok saya langsung sirik ya dengarnya ya.
Bisa-bisanya, tapi memang beruntung banget.
Bahkan Beckham rela akun Instagram pribadinya diambil alih oleh Sri pun selama satu hari penuh.
Hi, so I'm here in Indonesia with Shupun.
She's taken over my account today at the school that the Seven Fund helped.
Sri pun menjadi iri fans David Beckham sedunia.
Saat jutaan fans Beckham hanya bisa bermimpi untuk berjumpa sang bintang pujaan.
Justru Beckham yang datang menjumpai Sripun.
Beckham bahkan tak segan-segan datang mengunjungi rumah Sri pun.
Yang menjadi pemimpin kelompok anti perundungan di sekolahnya.
Di antara berjuta anak di Semarang, Sri pun boleh berbangga.
Ia dipilih langsung oleh sang legenda bola sebagai sosok anti bullying.
You okay? Setelah ada agen perubahan, bullying itu dianggap sebagai masalah. Now after the
Agents of Change, now they realize that bullying is a problem, it's the issue. Yeah. Apakah Kak David pernah dibully? Yes, I.
apakah david pernah dibully

Sri pun juga mengajak Beckham berkunjung ke rumah salah seorang sahabat.
Yang juga aktif dalam kampanye anti perundungan di sekolah.
Halo. Because special people like you two is so important.
And it's very rewarding to see that there's more than two young people that are making.
To change, and considering the difficult things that you've
Gone through, and you're trying to help other people.
It's very special.
David Beckham datang ke Semarang selaku duta kehormatan organisasi PBB untuk anak-anak UNICEF.
Beckham mengapresiasi pemerintah Kota Semarang yang proaktif memerangi bullying dan kekerasan di sekolah.
Kota Semarang menyandang predikat sebagai kota layak anak tingkat pertama tahun 2017 lalu.
Sebelumnya, David Beckham mengunjungi SMP Negeri 33 Semarang.
Seorang siswa merasa beruntung bisa mendapatkan tanda tangan dan bermain bola dengan Beckham.
Tadi kan main bola.
Ngajari main bola. Ngajari main bola.
Terus habis main bola tanda tangan.
Dapat tanda tangan.
David Beckham melalui The David Beckham UNICEF Fund aktif memerangi aksi kekerasan dan bullying.
Perkawinan anak usia dini, serta anak putus sekolah di berbagai negara.
Organisasi ini membantu mengatasi dan memastikan anak-anak, terutama perempuan,
Mampu meraih potensi dan cita-cita mereka.
Dilansir detik.com, di Indonesia sepanjang tahun 2011 hingga 2017,
Ada 26 ribu aduan kasus perundungan.
Yang diterima oleh Komisi Perlindungan Anak Indonesia.
Hai teman-teman, saya Sripun dan ini teman-teman saya.
Kami semua anggota dari Agen Perubahan dan kita anti bullying.